Bergabung bersama kami ada Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia, ada Usman Hamid.
Bang Usman, selamat malam.
Selamat malam CNN, Mbak Puspa.
Oke, Bang Usman, Amnesty International saya yakin tetap menolak segala bentuk kekerasan seksual.
Apalagi yang dilakukan terhadap anak.
Tapi bagaimana kemudian pandangan Bang Usman dan juga Amnesty International terhadap hukuman kebiri kimia?
Yang sudah kita dengar sejak tahun 2016 dan akan direalisasikan dalam waktu yang dekat.
Karena sebetulnya juga kita tahu para pelaku kejahatan seksual itu juga melanggar HAM.
Iya, jadi memang tidak ada keraguan dalam pandangan kami bahwa kekerasan seksual.
Kejahatan seksual terhadap anak itu adalah kejahatan yang benar benar sangat keji.
Tetapi memberikan kekejian kembali kepada para pelakunya.
Itu dalam pandangan kami seperti menambah masalah yang baru gitu ya.
Dan itu bukanlah satu keadilan gitu.
Kita berharap pemerintah dapat menemukan hukuman alternatif yang lebih manusiawi.
Tidak keji atau tidak kejam dan tidak merendahkan martabat manusia.
Tanpa melupakan pentingnya penghukuman yang setimpal atas kejahatan seksual.
Atau kekerasan seksual terhadap anak yang sangat serius ini.
Oke, artinya kekejaman tidak boleh dibalas kekejaman begitu?
Iya, benar demikian.
Saya kira Ikatan Dokter Indonesia kan juga terlihat.
Sekali keberatan untuk melaksanakan permintaan dari kejaksaan.
Dan bagaimanapun falsafah kedokteran kan menyembuhkan manusia dari luka, dari sakit gitu.
Bukan kemudian memberikan menambah luka semacam itu.
Nah, ini ada satu hal yang saya kira perlu dibicarakan secara baik-baik di kalangan pemerintah.
Dan juga masyarakat dapat tentu saja memberi masukan yang beragam kepada pemerintah.
Agar kekerasan seksual terhadap ini benar-benar
Bisa berakhir tanpa menimbulkan masalah yang baru.
Di dalam penghukuman yang merendahkan martabat manusia.
Bang Usman, kita tahu kebiri di Indonesia.
kalau kita lihat undang undang nomor tujuh belas tahun dua ribu enam belas
Ini adalah sebuah hukuman tambahan.
Kebiri kimia atau dan pemasangan alat deteksi elektronik.
Artinya ini bukan hukuman wajib yang harus dijalani oleh tersangka.
Atau bisa milih nggak sih artinya si tersangka ini?
Nah, itu memang akan sangat bergantung dari kebijaksanaan.
Para hakim.
Dan sejak awal kami sebenarnya keberatan.
Tetapi kadang-kadang kemarahan kita terhadap kekerasan seksual terhadap anak itu.
Juga sering kali membuat kita menjadi emosional.
Dan ingin membalas kekerasan seksual terhadap anak tersebut.
Dengan cara yang seberat-beratnya.
Sampai akhirnya menimbulkan satu pandangan yang keliru.
Dengan mengusulkan penghukuman dengan cara kebiri paksa itu.
Yang akhirnya malah menimbulkan kekejaman yang baru.
Saya kira perlindungan terhadap anak bisa dengan cara cara yang lain.
Jadi pemerintah dan DPR ketika menerbitkan Perpu ketika itu.
Itu ada dalam konteks yang memang sangat marah.
Tetapi kemarahan itu tetap harus disalurkan.
Dengan memastikan penghukuman-penghukuman itu.
Benar-benar tidak merendahkan martabat manusia gitu.
Oke, kalau kita berkaca dengan negara-negara.
Atau beberapa negara yang sudah menjalankan hukuman kebiri kimia ini.
Jauh sebelum Indonesia.
Mereka melakukan dialog terlebih dahulu kah dengan tersangka?
Apakah memang ini yang dipilih ataukah memang ini yang mereka mau?
Mereka sadar dengan apa namanya?
Nantinya seperti apa ke depannya?
Lebih pada saat perumusan undang-undang yang mengatur.
Atau peraturan yang mengatur tentang pengkebirian paksa itu sendiri.
Jadi tidak dalam konteks berdialog dengan.
Tersangka atau terdakwa.
Kalau itu mungkin lebih tepat di dalam ruang persidangan.
Nah, tadi disebutkan juga di awal oleh Mbak Puspa, oleh CNN.
Saya kira beberapa kasus seperti di Inggris dan negara lainnya.
Itu memperlihatkan bahwa pengebirian paksa secara kimia itu.
Malah menimbulkan problematika baru di dalam masyarakat di sana.
Dan tidak menghentikan terus terjadinya kekerasan seksual terhadap anak-anak.
Saya kira kita harus bersama.
Satu, kita harus memastikan kesadaran masyarakat, kesadaran aparat,
Kesadaran semua pihak itu terus tumbuh untuk memastikan anak-anak di sekitar kita.
Tidak menjadi korban kekerasan seksual.
Dalam catatan LPSK, kekerasan seksual termasuk terhadap anak.
Itu banyak sekali yang dilakukan oleh orang orang yang justru memiliki hubungan kedekatan.
Nah, ini pentingnya bagi kita untuk memastikan bahwa di lingkungan kita.
Di keluarga kita, masyarakat kita.
Anak anak itu benar benar dapat terlindungi dari kemungkinan terjadinya kekerasan seksual.
Kalau itu sampai terjadi, saya kira ini tanggung jawab pemerintah untuk memastikan bahwa pelakunya.
Diproses secara adil dan dihukum setimpal tanpa bentuk bentuk penghukuman yang kejam.
Tidak manusiawi dan merendahkan martabat manusia.
Oke, kemudian apa Bang Usman hukuman alternatif yang mungkin dianggap apa ya?
Lebih efektif mengurangi angka kejahatan seksual anak tanpa menerapkan hukuman yang tidak manusiawi?
Tentu kepada pelakunya penghukuman yang berat itu bisa dalam bentuk pemenjaraan yang berlangsung dalam kurun waktu yang cukup lama.
Dan Amnesty sejak awal tidak pernah setuju pada penghukuman dengan cara eksekusi mati.
Disetrum, digantung, dipenggal, ditembak, dan lain sebagainya, itu bagi Amnesty adalah penghukuman yang
Kejam, dan banyak sekali putusan-putusan pengadilan yang sering kali pada akhirnya ternyata mengandung kesalahan.
Kita masih ingat pasti kasus Jakarta International School.
Di mana di dalam proses hukumnya itu banyak mengandung kesalahan bahwa orang-orang yang sebenarnya tidak terbukti atau tidak terindikasi terlibat itu justru disiksa.
Dipaksa untuk melakukan pengakuan bahwa mereka telah melakukan kekerasan seksual terhadap anak.
Bayangkan kalau penyiksaan itu terus terjadi dan belum hilang dalam praktek hukum kita.
Lalu seseorang dihukum tanpa bukti yang salah, dikebiri secara paksa, bagaimana nasibnya?
Dan betapa salahnya kita dan juga para penegak hukum di dalam memvonis orang yang belum tentu bersalah.
Kalau misalnya penghukuman itu tidak dalam bentuk hukuman mati, tidak dalam bentuk pengebirian paksa secara kimia yang sulit untuk disembuhkan.
Dan ternyata di kemudian hari terdapat kekeliruan putusan pengadilan.
Kita masih punya kesempatan untuk memperbaikinya.
Itulah falsafah penghukuman kita, yaitu pemasyarakatan, membangun penyadaran kembali orang-orang yang telah melakukan kesalahan.
Untuk mendapat kesempatan kedua memperbaiki dan kembali dalam masyarakat sebagai manusia yang baik.
Oke, artinya harusnya masih bisa melakukan kajian lagi untuk mengevaluasi dari sejak 2016.
Apakah memang kebiri kimia ini praktis atau pas begitu ya digunakan untuk mengurangi angka kejahatan khususnya seksual kepada anak.
Baik, terima kasih Bang Usman Hamid atas bincang-bincang.
Di CNN Indonesia Connected.